Lagi-lagi aku buat hidup kamu kacau.
Kehidupan pribadi kamu jadi keganggu.
Ter, kamu marah ya sama aku?
Jel, kamu aja nggak enak apalagi aku, Jel.
Ya udahlah, itu kan emang keputusan aku buat nolongin kamu.
Jadi biar aku yang nanggung semuanya ini.
Ter, apa yang bisa aku bantu?
Kamu nggak usah ngelakuin apa-apa, Angel.
Kamu cukup jauhin Raymond.
Dan aku nggak usah pura-pura jadi pacar kamu lagi.
Aku udah capek, Angel.
Belagu banget si Terry.
Sinetronnya masih bertahan di rating 1 sampai sekarang.
Seharusnya dia itu berterima kasih sama aku.
Gara-gara semua berita-berita di infotainment.
Nama kamu dan nama dia kan jadi makin ngetop.
Eh, Terry, saudaraku yang aktor.
Aku bilang nggak ada aja ya?
Biar si Candy gak ketemu pujaan hatinya.
Lu ditanyain malah diem aja sih.
Terry, Candy ada kok di kamarnya.
Tante panggilkan ya.
Oh, nggak usah, Tante.
Nanti saya tunggu di teras aja deh.
Sebentar ya, Nak Terry.
Candy, ada Terry di depan, Ken.
Terry ngapain datang sini?
Kamu nggak lagi tidur kan?
Kalau aku nggak keluar, Tante Diana pasti curiga sama aku.
Candy mau keluar.
Mudah-mudahan Candy mau dengerin alasan gue.
Eh, Ken, Ken, ada yang mau aku jelasin, Ken, ke kamu.
Gak usah lah, Ter. Kamu gak perlu jelasin apa-apa, Ter.
Aku sengaja kok datang ke lokasi syuting mau ngasih selamat buat kamu sama Angela.
Ken, kamu tuh gak ngerti apa-apa, Ken.
Semua yang kamu lihat, semua yang kamu dengar dari infotainment itu semuanya bohong.
Mereka tuh sengaja bikin cerita dari foto-foto yang ada, Ken.
Mereka buat cerita dari foto-foto yang ada.
Dan kamu datang ke pesta itu gandengan tangan sama Angela kan?
Ya itu mah namanya pacaran beneran, Per.
Ken, Ken, tapi aku bisa jelasin semuanya.
Men.
ken ken ken
Jadi lu putus cinta sama Candy, ha? Iya.
Berarti petasan tadi tepat waktu kan?
Merayakan putus cinta dan mencari cewek baru.
Iya kan, Ter?
Eh, Nel, lu tuh keterlaluan banget ya, Nel.
Lu tuh gak bisa bedain apa mana waktu bercanda, mana waktu enggak.
Marah lu, Ter.
Dasar anak manja.
Dia marah nih ya.
Tante Diana, Om Raditya sama Lisa udah baik banget sama aku.
Seharusnya aku bahagia di sini.
Jangan aku jadi sedih cuma gara-gara Terry.
Aku harus cari kebahagiaanku sendiri sekarang.

Aku harus bahagia. Aku harus buat kebahagiaan aku sendiri.
Aku harus menghibur diriku sendiri.
Gue kerjain lagi lu, Ken.
Pak, Papa ngapain Pak di sini?
Kamu sendiri ngapain di sini?
Nel lagi nyari kelereng Nel, Pa.
Cari kelereng kok pakai pasang petasan segala.
Itu.
Eh, Neil, hari ini kamu sudah ngerjain Candy dua kali.
Kamu tahu, kalau kamu ngerjain anak nakal, Papa bisa terima.
Tapi kalau Candy, Candy itu yang menyelamatkan kita.
Candy yang membuat kita supaya tidak tinggal lagi di rumah petakan itu, tahu?
Dan Candy itu yang membuat Mama bisa sembuh.
Maafin Nel ya, Pa. Maafin Nel, Pa.
Tentu saja Papa maafin kamu.
Tapi kamu harus mendapatkan hukuman.
Hukuman? Hukuman apa, Pak?
Kamu harus bersihin gudang.
Dan kamu harus bereskan gudang sampai rapi.
Dan itu harus dimulai dari sekarang.
Besok pagi Papa cek gudang harus rapi dan bersih.
Wah, tapi barang di gudang kan banyak.
Jangan membantah. Ayo.
Pak, ampun, Pak. Ih.
Papa itu emang jahat.
Dikirain dia brengsek, malah aku yang dihukum. Bersihin gudang.
bersihin gudang lagi
Ih, males banget.
Kalau tau kayak gini, mendingan aku kabur aja.

Hari kek.
Biar mama sama papa tahu rasa.
Anak kandungnya malah dihukum.
Ah, mending aku kabur aja deh.
Ngomong-ngomong nggak diajak lagi kita ini.
Jamal, Pak Ogah.
Udah terkenal tuh, muka lu tuh.
Makanya lu jangan lupa-lupa.
Kita pada pasti.
Aku tidur di penginapan dekat sini.
Aku kan mau kartu kredit.
Setelah 2-3 hari baru aku balik ke rumah.
Mama papa pasti jadi tambah sayang sama aku.
Dan takut kehilangan aku lagi.
Lah, itu siapa, Ter?
Eh, sini deh gue bilangin.
Itu tuh kakak tirinya Candy.
Yang ganggu anak perempuan yang namanya Candy. Siap, siap.
Kalian dari mana?
Udah, jadikan dia pengemis lagi.
Enggak, gua nggak mau jadi pengemis.
kejar kan ya
Mama, mama.
sebelah abgesori tera